Kita beralih ke informasi lain, Presiden Joko Widodo menyesalkan insiden terbaliknya gambar bendera Indonesia pada buku panduan SEA Games 2017 di Malaysia.
Menurut Presiden Joko Widodo, bendera negara merupakan kebanggaan Indonesia dan menyangkut nasionalisme masyarakat Indonesia.
Presiden Joko Widodo mengaku sedang menunggu permintaan maaf secara resmi dari pemerintah Malaysia.
Presiden mengimbau kepada seluruh pihak agar persoalan ini tidak perlu dibesar-besarkan.
Kita sangat menyesalkan kejadian seperti itu, tapi tidak usah dibesar-besarkan lah.
Kita menunggu permintaan maaf dari pemerintah Malaysia dalam hal ini, karena ini menyangkut sebuah kebanggaan nasionalisme.
Dari. Dan kita akan langsung menuju ke Kuala Lumpur, Malaysia. Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mardika Utama di sana.
Dika, tadi ada pertemuan antara
Menteri Olahraga Malaysia dengan Menpora kita Indonesia terkait dengan adanya insiden terbaliknya bendera merah putih di buku panduan SEA Games.
Apa hasil pertemuan tersebut, Dika?
Ya, betul sekali tadi pertemuan empat mata antara Menteri Pemuda Olahraga dari Malaysia Khairy Jamaluddin.
Dengan Menteri Pemuda dan Olahraga dari Indonesia Imam Nahrawi sudah selesai.
Dan tadi hasilnya diumumkan secara terbuka pemerintah Malaysia secara terbuka.
Melalui Menpora Hairi Jamaludin menyatakan permohonan maafnya atas kesalahan yang terjadi pada pencetakan bendera Indonesia.
Yang ada di buku panduan SEA Games yang dibagikan kepada tamu-tamu negara dan juga tamu-tamu undangan.
Pada saat upacara pembukaan di Stadion Bukit Jalil Sabtu malam tadi.
Dan dalam keterangannya tadi juga ia menyatakan penyesalannya.
Karena bagaimanapun simbol negara adalah bentuk.
Kehormatan dan juga martabat dari negara Indonesia.
Maka dari itu secara terbuka tadi Hairi Jamaluddin meminta maaf kepada pemerintah Indonesia.
Dan juga kepada seluruh rakyat Indonesia dan berjanji akan segera mengganti buku panduan.
Yang sudah terlanjur diberikan kepada para tamu undangan di Stadion Bukit Jalil malam hari tadi.
Terutama akan kembali diberikan kepada tamu-tamu negara dari negara ASEAN yang menjadi delegasi di ajang SEA Games 2017 ini maksud saya, atau di SEA Games ke.
Dan selain itu nanti juga akan diproses secara resmi permohonan maaf pemerintah dari Malaysia.
Lewat Menteri Luar Negeri Malaysia yang sudah berhubungan juga atau sudah berkomunikasi.
Dengan Menteri Luar Negeri Indonesia Retno Marsudi untuk kemudian disampaikan kepada Presiden Republik Indonesia.
Namun tadi langkah awal yang dilakukan adalah memberikan pernyataan secara lisan dan juga tulisan.
Dari Menteri Pemuda dan Olahraga Khairy Jamaluddin kepada Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi.
Selain informasi yang tadi kita sama-sama lihat pernyataannya langsung di depan media.
Saya juga berhasil mewawancarai Menteri Pemuda dan Olahraga Hairi Jamaluddin setelahnya.
Yang disebutkan bahwa kepolisian di Malaysia akan melakukan investigasi terhadap perusahaan percetakan.
Yang melakukan kesalahan pada bendera Indonesia yang dicetak dengan warna terbalik putih di atas dan juga warna merah di bawah.
Tetapi memang belum diketahui dan belum disebutkan juga apa nama dari perusahaan.

Ataupun juga sanksi pidana. Tapi yang pasti saya mendapatkan konfirmasi bahwa kepolisian di Malaysia ini akan melakukan.
Investigasi dan juga mengusut kesalahan insiden yang menyangkut terkait adanya semacam pelecehan terhadap simbol negara Indonesia.
Dan tadi Menteri Imam Nahrawi juga sudah menerima permohonan maafnya dan berharap agar
Insiden yang terjadi tadi malam tidak berlanjut menjadi polemik yang lebih keruh lagi dan tidak mengganggu konsentrasi dari para atlet yang tengah berjuang untuk mendulang medali di ajang SEA Games.
Mengingat Indonesia dan Malaysia sudah memiliki sejarah panjang persaudaraan dengan negara serumpun.
Jangan sampai karena insiden ini menjadi buruk hubungan antara kedua belah negara.
Dan tadi pun persahabatan antara Imam Nahrawi dengan Hairi Jamaluddin antara Indonesia dengan Malaysia ditunjukkan dengan sangat hangat.
Dan mereka berharap insiden ini tidak diperpanjang.
Tidak diperkeruh lagi dengan komentar-komentar bernada sinis ataupun juga bernada memprovokasi agar permasalahan ini tidak terus berlanjut. Reinhardt.
Baik, jadi sudah ada permintaan maaf dari pemerintah Malaysia terhadap pemerintah Indonesia.
Nah, kalau kita bicara mengenai atlet, Dika, tadi Anda sampaikan juga ini perjuangan para atlet.
Untuk cabang olahraga apa saja yang dipertandingkan oleh kontingen kita saat ini, Dika?
Dan bagaimana peluang dari masing-masing kontingen kita untuk bisa merebut medali pada hari ini?
Ya, kalau kita bicara soal raihan medali, ada sedikit kabar baik di antara beberapa insiden yang terjadi pada hari Sabtu dan juga hari Minggu ini yang masih cukup panas sejak malam hari tadi.
Kontingen atlet Indonesia kembali menambah pundi-pundi medalinya. Salah satunya adalah medali perak dari cabang olahraga Pulau Air.
Setelah kemarin juga cabang polo air putri mendapatkan medali perunggu.
Dan cabang olahraga lainnya yang mendapatkan medali adalah dari cabang olahraga wusu yang juga mendapatkan raihan medali perunggu.
Untuk itu saat ini medali Indonesia sudah bertambah, ada 2 medali emas dan juga 3 medali perak serta 5 medali perunggu.
Kita berharap target 55 medali yang akan dihasilkan oleh Indonesia bisa tercapai atau bahkan bisa melebihi target.
Dan juga bukan tidak mungkin Indonesia menjadi juara umum, mengingat kita masih banyak atau Indonesia masih banyak mempunyai cabang-cabang olahraga andalan yang juga belum bertanding seperti bulu tangkis dan juga cabang atletik seperti lari 5.000 dan juga 10.000 meter. Dan
Jangan lupa juga nanti sore hari tim nasional U22 akan bertanding melawan tim nasional Timor Leste di Stadion Selayang, Kuala Lumpur.
Yang rencananya akan digelar pada pukul 3 waktu Malaysia.
Ini juga merupakan pertandingan yang cukup seru dan cukup menentukan untuk langkah Indonesia melaju ke babak selanjutnya.
agar bisa masuk ke fase semifinal berhadapan dengan juara dan juga runner up dari gruprestripsi
kita akan juga berharap koordinatif dan kompetitor indonesia juga akan berharap koordinatif dan kompetitor indonesia juga akan berharap koordinatif
Yang dihuni oleh Singapura dan Malaysia.
Kita lihat bahwa melawan Timor Leste ini kalau di atas kertas kita memang tampak lebih unggul.
Rekor pertemuan Indonesia dengan Timor Leste tampak lebih sering dimenangkan oleh Indonesia.
Bahkan Indonesia tercatat belum pernah kalah.
Baru satu kali Indonesia tercatat ditahan imbang 0-0 pada saat SEA Games di Myanmar tahun 2013 lalu.
Dan kemenangan melawan Timor Leste nanti akan menjadi modal yang berharga untuk Indonesia.
Untuk bisa melaju ke fase berikutnya dan juga untuk menghadapi lawan paling berat di grup B, yaitu Vietnam.
Yang saat ini memuncaki klasemen sementara di grup B.
Mengingat melawan Vietnam ini juga akan menentukan posisi Indonesia apakah menjadi juara grup atau menjadi runner up.
Karena di sistem Malaysia ini atau di sistem SEA Games 2017 ini untuk sepak bola dihitung dengan selisih gol.
Dan Indonesia membutuhkan gol yang cukup banyak untuk memberikan selisih gol yang lebih baik di klasemen sementara.
Berbicara tentang peluang Indonesia untuk mencetak gol pada laga sore hari nanti.
Indonesia seperti biasanya mengandalkan serangan-serangan dari sektor sayap kiri dan juga sayap kanan dengan pemain-pemain super cepat seperti Saddil Ramdani.
Yabes Roni ataupun juga ada nama Febri Haryadi yang pada pertandingan melawan Filipina lalu tidak diturunkan.
Ezra Walian pun yang turun 90 menit melawan Filipina bukan tidak mungkin kembali turun.
Ataupun juga bisa digantikan dengan striker lainnya, striker nasional yang tak kalah memiliki kemampuan yang juga cukup baik.
Yaitu Marinus Wanewar yang pada pertandingan sebelumnya juga tidak diturunkan melawan Filipina.
Kita harap Indonesia akan meraih maksimal pada pertandingan melawan Timor Leste nanti.
Apalagi nanti sejumlah menteri-menteri yang hadir di Malaysia seperti Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi.
Ataupun juga Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Puan Maharani juga akan dijadwalkan menonton secara langsung.
Bersama dengan supporter atau pendukung Indonesia yang hadir langsung untuk memberikan dukungan untuk Garuda Muda.
Terima kasih Mardika Utama langsung dari Kuala Lumpur, Malaysia.